Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan akan memproses hukum permintaan tunjangan hari raya oleh Forum Betawi Rempug FBR kepada sejumlah pemilik usaha.
Gini, ya kalau saya nggak usah minta-minta. Kalau minta ya, nggak usah minta.
Tapi kalau ada yang merasa itu melanggar hukum, ya dilaporkan.
Kalau tidak melanggar hukum ya apa yang salah?
Melanggar hukum ya, melanggar hukum.
Jadi kalau melanggar hukum, laporkan.
Yang penting adalah tidak boleh ada pemaksaan.
Kalau di situ ada pemaksaan, merasa dipaksa, laporkan aja.
Sebelumnya sejumlah pemilik usaha di sepanjang Jalan Bangun Cipta Sarana, Kelurahan Kelapa Gading, Jakarta.
Memperoleh surat permintaan THR dari salah satu ormas di ibu kota.
Foto surat ini kemudian viral di media sosial.
Sejumlah pemilik usaha di sepanjang Jalan Bangun Cipta Sarana, Kelurahan Kelapa Gading, Jakarta,
Mengakui memperoleh surat permintaan THR dari salah satu ormas di ibu kota.
Dalam surat tersebut, tertulis permintaan tunjangan hari raya atau THR.
Yang akan digunakan untuk kelangsungan operasional anggota FBR G021 Kelapa Gading.
Posko FBR G021 terletak di Jalan Bangun Cipta Sarana.
Yang masuk wilayah RW 5 Kelurahan Kelapa Gading Timur, Kecamatan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Urip, pemilik usaha kaca, aluminium, dan kusen yang telah 12 tahun tinggal di kawasan ini menyatakan,
Setiap tahun mendekati Lebaran, ia selalu menerima surat permintaan THR dengan kop surat Ormas FBR.
Proposal dilengkapi dengan kwitansi kosong untuk diisi besaran sumbangan yang akan diberikan.
Ia mengaku tidak ada batasan minimal uang sumbangan yang disyaratkan oleh FBR.
Tiap tahun ada. Cuman kalau untuk sebesarnya berapa sih dia nggak minta, nggak ngomong, jumlahnya itu nggak ngomong.
Cuman kita entar isi mungkin 100-200 seikhlasnya lah gitu.
Enggak sih, kalau cuma segitu sih enggak keberatan. Yang penting kita usaha di sini aman lah gitu.
Hal yang sama juga dialami Ayu, pemilik usaha salon.
Kalau Ibu sendiri pribadi.
Keberatan nggak, Bu, dengan
Ya nggak ditentuin nominalnya sih, Mas.
Paling ya cuma nggak buat keamanan juga, cuman nggak ini pasti gitu sih.
Sementara itu, Ketua Umum FBR menyatakan.
Proposal permintaan THR adalah kebijakan internal FBR G021, bukan kebijakan FBR pusat.
Dibilang kalau secara organisasi FBR tidak punya kebijakan tentang itu.
Itu hanya teman-teman yang kebetulan, yang tadi saya harus mengulang kembali, ada kegiatan sosial.
Karena tanggal 3 kalau tidak salah mereka akan adakan santunan di Sunter Agung.
Jadi wajar kalau kemudian mereka mengajukan permohonan ke itu kepada Musa.
Kalaupun toh ada toko, toko itu juga kan harusnya punya CSR.
Yang harus dia keluarkan kepada warga masyarakat.
Kalau dia keberatan yang nggak dikasih.
Kalau mereka maksa, laporkan ke polisi, kan gitu selesai.
Lutfi Hakim meminta masyarakat untuk berani melaporkan kepada pihak kepolisian.
Bila ada anggotanya yang terbukti melakukan pemaksaan dalam meminta sumbangan.
Edwi Dwirianto, Jakarta.